Mak, mak, mak, mak.
Lu apa sih? Gua masih ngantuk apa sih ya? Rodie, Mak, Rodie. Kenapa?
Iya.
Dia muntah.
Aja ah.
Ngantuk gue masih pagi begini.
Repot, lu yang kena dosanya.
Ji, modelnya orang kayak si Mahmud.
Dia tuh kagak ada pernah punya niat baik.
Bar, ya, sebejat-bejatnya orang nih.
Kalau udah kenal cinta pasti berubah drastis.
Begitu juga si Mahmud.
Ji, gue tetep kagak mau.
Biar kate anak gue jande.
Disangkanya ti anak murahan.
Nih gue sobari bapaknya.
Ramadi kayaknya harus lanjut lagi nih.
Masih banyak kerjaan.
Tapi saya nitip soal lamaran kerja untuk Rumana ya, Bah ya.
Ntar pasti Abah sampein.
Nak Rahmadi mau pulang nih, Mi. Cepet.
Ya ilah, buru-buru amat sih.
Masih ada kerjaan.
Calon menantu kita.
Bener-bener calon menantu idaman semua orang.
Kita naik mobil, turun mobil.
Dah, elah sopan banget tuh anak.
Bener-bener akhlaknya sempurna.
Menghargai orang tua banget sama kita.
Pokoknya gak ada ruginya.
Kalau Rumana jadi sama dia.
Namanya juga Rahmadi S.
Mana sih lo?
kau tahu apa orang itu
Adek lo tuh dikasih kepercayaan jagain warung.
Dia ngabur ke mana aja.
Emang kebanget tuh anak.
Lihat aja ntar gue bejek dia.
Kenapa sih Abah sama Umi?
Kok kayaknya kesel banget?
Adek abah lo.
Suruh jaga warung, eh malah dia pergi.
Dasar gak ada pikirannya tuh anak.
Emang dia pikir di sini kagak ada maling apa?
Ya udah deh kalau gitu, Rum ke rumah dulu ya, Bah ya.
Ini abah kasih tahu ya. Mulai detik ini lu kagak usah nyari-nyari kerjaan ke mana-mana. Ya.
Lah, emangnya kenapa sih, Bah?
Yang namanya kerjaan itu kan emang kudu harus dicari.
Kalau nggak dicari, mana ada kerjaan yang nyamper ke kita.
Ini ade. Buktinya sekarang kerjaan ade yang nyamperin lo.
Bener. Nak Ramadi udah hubungi Abah bahwa ada lowongan yang bagus untuk lo.
Ah, dia lagi, dia lagi.
Kenapa sih, Bah? Ramadi tuh masih aja tetap usaha sama Rum.
Pokoknya nih ya, Bah ya, Rum enggak mau.
Yaudah, sekarang lo mau masuk ke rumah dulu ya.
Ini bukannya lagi baca.
Nama Islam yang cocok buat calon bayi lo.
Ayah bener-bener kagak enak sama emak.
Mak begitu berharap, pengen banget.
Ayah sama Bang Sulam punya anak.
Tapi sampai sekarang ayah belum juga bisa ngasih.
Mak. Mak jangan terlalu berharap banget kalau bisa hamil.
Roh gak mau mengecewakan emak. Roh gak mau.
Emak yakin, Rob. Allah akan mendengar.
Setiap doa.
Yang kita panjatkan secara khusyuk.
Iya bener, Mak. Allah itu maha penyayang umatnya.
Allah itu nggak pernah mau kalau umatnya sedih.
Jadi kalau kita berdoa dengan bersungguh-sungguh.
Pasti Allah kabulin.
Anak kecil aja ngerti.
Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim.
Kami panjatkan doa ini kehadiratmu ya Allah yang Maha Kuasa.
Berilah kami kepercayaan untuk menjaga amanatmu ya Allah.
Seorang anak di dalam keluarga kami ini.
Untuk menambah kelengkapan keluarga kecil kami ini, ya Allah.
Bener juga kata emak.
Kalau kita doa sungguh-sungguh pasti dikabulin.
Mak, mak, mak, mak.
Lu apa sih dulu gua masih Rodia, Mak.
Dia muntah nggak?
Aduh, dia muntah biarin aja.
Ngantuk gue masih pagi begini.
Muntah, mungkin hamil kali, Mak.
Tuh, gue bilang juga apa?
Aduh, Allah itu maha besar, maha besar, Roh.
Nah, buktinya lu sekarang.
Di dalam perutnya ada jabang bayi.
Engkau mengijabah doa saya ya Allah.
Karena Roh hamil, Bang.
Bahkan kalau lu ngidam durian juga durian Medan.
Ini hari gue terbang nih ke Medan.
Gak mau.
Jangan, jangan Mauro, jangan.
Ih, kagak boleh.
Durian itu kan panas.
Bisa-bisa ntar dia keguguran.
Kurang lagi halus yang enggak. Nggak boleh, Mak, ya? Ini kalau emak.
Boleh mau. Iya.
Iya.
Iya kecapi ya.
Repot bang makannya.
Langkahnya diatur, langkahnya diatur.
gak boleh sini padahal
Ya Allah.
Mudah-mudahan gak ada gempa bumi lagi di Indonesia.
Duduk ya, duduk ya, mana, mana.
Ini hamil ya, Pak? Iya.
Selama lu ada di sini berkah bener ya lu.
Emak jadi makin sayang sama lu.
Duduk jangan begitu.
Tinggal minta aja.
Gak usah terlalu berharap banyak.
Ya berharap dong dari dulu.
Ini hari.
Bakal punya anak dari lu, alhamdulillah ya Allah.
Tapi apa nggak sebaiknya?
Kalau Roynya hamil apa enggak.
Dulu juga emak lagi ngambilin dia nih.
Begitu juga sama.
Mak ngidam juga ya?
buni tahu gak buni
Nggak Bu?
Hidung sulam kayak buni. Iya, Jo. Makanya teralep-teralep gitu kayak buni.
Ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah ya Ro ya.
Kegembiraan ini kita mesti kasih tahu si Robi.
Iya.
Handphonenya di kamar.
Tumben, pagi-pagi buta udah nelfon.
Ada apa sih, Bang?
Iya, emang sengaja, Rob.
Iya, sengaja mau nelfon lo.
Mau ngasih kabar.
Kabar gembira soal mpok lo.
Berita gembira apa sih?
Yang bener, Bang.
Lu kan lagi kerja di luar kota.
Gue bercandain orang lagi hamil.
Jadi berarti abang akan menjadi abah beneran.
Robi sangat seneng, Bun, dengernya.
Bang, siap-siap aja.
Nanti Mpok Rodia ngidamnya macem macem.
Ngidamnya ini banyak ibadah.
Iya, kalau banyak ibadah kan berkahnya juga banyak.
Ya udah deh. Ya, ah. Ah.
Rob, 30 menit lagi kita berangkat ke lokasi tower BTS yang sedang dikerjakan ya.
Oh gitu. Ya udah, gue ganti baju dulu ya.
Oh ya udah, aku tungguin kamu di restoran bawah ya.
Kamu mau sekalian dipesenin sarapan?
Cappuccino deh sama roti bakar.
Yaudah, aku tunggu di bawah ya.
Jok, tumben lo udah datang kebetulan.
Eleh eleh, Haji.
Saya tidak datang kemari bukan kebetulan, Pak Haji.
Kan tiap pulang dari masjid saya teh langsung kemari.
Lu pergi ke pasar beli buah buahan, mau bikin rujak.
Tapi habis bebenah warung ya.
Udah, buka warungnya ntar aja siang siangan.
Yang penting nih ngidamnya si Roh mesti kita turutin.
Yeh, kalau kagak ntar anaknya lahir jadi ngeces.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Nih, sejak si Sulam ngambil anak nih si Joni.
Gak lama terus si Roh hamil.
Memang bapak berkah kamu ya.
Iya, Mak. Sekalian Joni juga mau ngajak Mang Ojo lari pagi.